Nah, bagi Anda yang bersiap melihat langsung bagaimana indahnya fenomena gerhana bulan total.
Berikut ini kami akan hadirkan informasi tentang perakiraan cuaca dari BMKG.
Di bagian barat Indonesia, tepatnya di Aceh, diprediksi akan berawan.
Proses gerhana dimulai sekitar pukul 17.50 dan berakhir pukul 23.10 waktu Indonesia Barat.
Proses gerhana dimulai sekitar pukul 17.50 dan berakhir pukul 23.10 waktu Indonesia Barat.
Di Yogyakarta, diprediksi malam nanti akan berawan.
Sama dengan Aceh dan Jakarta, proses gerhana dimulai sekitar pukul 17.50 dan berakhir pukul 23.10 waktu Indonesia Barat.
Sementara itu di Denpasar, diprediksi cuaca akan berawan.
Dimulai sekitar pukul 18.50 WITA.
Proses gerhana akan berakhir pukul 00.10 WITA.
Begitu pula di Jayapura, cuaca akan berawan.
Waktu gerhana sama dengan di Denpasar.
Dimulai pukul 18.50 WITA dan berakhir pukul 00.10 WITA.